Beberapa hari lalu viral sebuah video seseorang menghancurkan mainan yang dibelinya dari luar negeri.
Mainan ini dihancurkan karena mainan tidak memiliki logo Standar Nasional Indonesia SNI dan akan disita bea cukai.
Menanggapi keluhan masyarakat, Bea Cukai secara resmi menerbitkan aturan baru mengenai pengecualian mainan impor yang dibawa penumpang yang berlaku mulai hari ini.
Video yang diunggah oleh Ferianto Kartika di laman Facebook miliknya.
Mainan yang ia beli di luar negeri gagal lolos bea cukai.
Alasannya, mainannya tidak memiliki sertifikasi SNI.
Video ini viral lantaran dalam unggahannya menyebutkan mainan tersebut harus ditebus seharga 7 hingga 8 juta rupiah.
Padahal harga mainannya tersebut hanya sekitar Rp650.
Ketimbang disita, Ferianto pun memilih untuk memusnahkan sendiri mainan miliknya tersebut.
Dilansir dari Detik Finance, biaya pembuatan SNI wajib untuk suatu produk mainan bisa mencapai 10 hingga 20 juta rupiah.
Tergantung jenis mainan, bahan, jenis cat, dan warna.
Untuk mainan memang kita lihat frekuensi kejadian seperti ini bisa dikatakan hampir sering ya.
Saat kita memasukkan komoditi ini ke dalam negeri atau ke Indonesia, ada peraturan-peraturan yang memang harus dipenuhi.
Yang ada tentunya setiap mainan yang masuk wajib memang dikenakan SNI.
Menanggapi kejadian tersebut, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai langsung mengadakan pertemuan.
Dan resmi memberlakukan aturan mengenai mainan impor wajib standar nasional Indonesia.
Aturan ini memberikan pengecualian.
Terhadap mainan impor yang merupakan barang bawaan penumpang akan bebas SNI.
Bila mainan yang dibawa tidak melebihi 5 buah.
Sedangkan untuk mainan impor yang datang melalui kiriman akan bebas SNI.
Bila mainan yang dikirim tidak melebihi 3 buah per pengiriman per satu orang.
Aturan ini akan mulai berlaku pada 23 Januari 2018 di bawah payung hukum Dirjen Perindustrian.
Irwin Hiroshima Sayuki, CNN Indonesia.